Mohon doa dan pangestu panjenengan semua.
Mengikuti pencalonan gubernur di tahun ini.
Yang menurut agenda akan dilaksanakan pada bulan November yang akan datang.
Mohon doa dan pangestu panjenengan semua.
Sudah empat. Ada alhamdulillah Partai Amanat Nasional pertama.
Nah, tapi kan politik ini dinamik.
Jadi kalau misalnya ada partai-partai lain yang akhirnya juga menyepakati.
Saya merasa nyaman dengan Mas Emil. Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,